Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bu. Lo udah bikin kue, Tat?
Abisnya Bu Nur dateng, Mak.
Ya sudah, kalau begitu.
Saya permisi dulu ya.
Gak salam dulu, Bu.
Nanti saya yang jawab.
Ini lurus terus.
Masak lalap.
Kita belok ke kanan atau ke kiri?
Kang, ke mana kita, Kang?
Lu kagak jadi bikin kue.
Kan emak udah pesen.
Kata Bang Ojak nggak usah bikin kue, Mak.
Bang Ojak lagi mau dapat proyek sampingan.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu, Mak.
Nih Bang, kembaliin Bang.
Ya, Yang, kenapa?
Terus pesanan emak gimana?
Kan temen-temen emak udah pesen.
nggak udah berjalan
saya juga udah yakin
saya udah yakin kak
Mau taruh di mana nih mukanya emak?
Tati boleh bikin kue lagi.
Ke mana itu orang?
Walaupun laki lo dapet proyekan, lo tetep kudu bikin kue.
Tati belum beli bahannya, Mak.
Kan tadi pagi Bang Ojak nggak jadi nganterin Tati ke pasar.
Waduh, maaf Mas, saya juga bukan orang sini.
Lurus aja, Kang.
Terus belok kiri.
mas pur kemana

mas pur lagi dimana

Mas Pur lagi di mana?
Mas Pur liat Amin gak?
Enggak, tadi pagi Amin ke sini buat nganterin paket.
Tapi sampai sekarang dia belum balik lagi.
nah tapi seharusnya ya

Langganan aku udah nanyain terus nomor resinya.
Aku boleh minta tolong gak cariin Amin?
Sehari aja kagak ngomel sama gua.
Eh, Jack, sebelum curhatnya dilanjutin, cariin Amin, Ki.
Sorry, gue mau jemput si Dedi, ada bisnis.
Maaf, puskesmas di sebelah mana ya?
Puskesmas, waduh mas, masih jauh mas.
Mas lurus saja arah kelurahan.
Nah, sampai kelurahan Mas tanya lagi aja.
Masih mau beli?
Ngenes itu kalau udah dua kali nawarin.
Tetep aja nggak ada yang mau beli.
Kok sepi, Bu?
Iya, sudah tutup, Pak, udah jam 5.
Terus temen saya gimana, Bu? Badannya panas.
Udah berapa hari memang panasnya, Pak?
Atau nggak gini aja, saya saranin teman Bapak beli obat aja dulu ke apotek atau toko obat.
Besok kalau mama masih panas, kembali lagi ke sini.
Kok orang sakit ditanya, Pak?
Ketemu kamu lagi, cuy.
Udah lihat si Amin?
Kalau nanya ke orang yang sama, jangan pertanyaan yang sama dong, cuy.